Gila, udah nih sok. Kalau memang kamu memaksa, sok. Aduh, euweuh naon, Neng, tidak ada apa-apa.
Bahaya ya mah. Si Neng tinggal di handphone Abah. Masih lebih baik si Neng tahu sendiri.
Daripada dari kita. Iya mah, Bray, razia gabungan nih mah euy. Oh. Atuh Neng, atuh itu mah melanggar aplikasi.
Den Boy mah menurut Bibi lebih cocok pisan sama Neng Repa, titik. Eh, cek saha ira atuh Adriana.
Yang cocok mah sama Boy mah. Hih, gadis tua begitu dibilang cocok buat si Den Boy yang ganteng, gagah, pinter.
Kasep. Soleh lagi. Ih, Bira, tapi ini juga cantik, Bira. Model.
Terus kurus, tinggi lagi kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tuh ada orangnya.
Den Boy, nih tuh. Kayaknya kalau kata Sri, si Clara cantik Den Boy. Tuh, kayaknya cocok sama Den Boy. Ya kan? Den, Adriana kan, Den. Lebih cocok, Den.
Adriana nya mata lagi belok, siga bola pingpong, mata indah bola pingpong tak. Ye, bolonyon. Ih.
Indah di belah mananya ari kamu, Gusti? Mata lu juga gitu mah serem. Dibilang indah tuh.
Dibandingkan sama Neng Repa mah jauh ke mana-mana. Si Andriana, si siapa?
Si Kalara lewat kabeh. Ada-ada aja ini ya. Gandeng sia, nanya ya ke si Adena. Den, ari menurut Aden, sok pilih.
Ya yang cantik tau, cocok.
Gede banget sih suaranya.
Den Boy geleng-geleng pala.
Itu artinya Den Boy nggak setuju.
Adriananya dan.
Bolonyon.
Kalau muka si Aden yang cerah.
Meni kelihatannya tuh.
Lihat sumringah begitu.
Sudah pasti pilihannya masih Neng Repa.
Nah, Aden juga gitu.
Memangnya Aden teh?
Sudah tidak cinta lagi gitu sama Neng Repa?
Memangnya Aden teh.
Tidak mau Neng Repa jadi pacar Aden gitu?
Boy itu gak mau Reva jadi pacar Boy.
Reva itu jadi istri Boy nanti.
Uluh, uluh, eta si Abah. Oh, nanti pulang.
Anterin. Saya.
Takutnya teteh manis.
Buraung atau orang jahat.
Ini masih di jalan mau ke butik Akang Abah.
Saya habis dari bengkel.
Saya senang banget kalau Akang mau nemenin saya.
Dia senang ditemenin saya.
Pesona saya ternyata masih ada.
Geus moal kabayang lah geus.
Aja ih. Ah, si Neng teh ngagetin. Siapa yang
Ngagetin. Abah lagi SMS-an sama siapa sih? Abah.
SMS-an sama teman Abah.
Nonton jebot lagi.
Eh, si Neng tidak percaya sih sama Abah.
Abah, kan Abah sendiri yang ngajarin sama Neng.
Percaya mah sama Allah, bukan sama Abah. Itu mah musyrik. Udah sini.
Ah, iya teh, Neng.
Keras pisan keturunan saha sih?
Udahlah, nggak usah minta-minta lah.
Apa-apaan sih Neng teh?
Abah sekarang mau main rahasia-rahasiaan sama Neng gitu.
Oke, gak apa-apa. Neng juga mau rese-resean sama Abah.
Sampai sini Abah nggak boleh tahu lagi Neng kayak gimana, oke?
Eh, enggak, tidak boleh, Neng.
Jangan diteruskan lagi lah, udah nih sok.
Kalau memang kamu memaksa, sok.
Naon, Neng, tidak ada apa-apa.
Masih lebih baik si Neng tahu sendiri daripada dari kita.
Bray, razia gabungan nih mah.
Atuh Neng, atuh itu mah melanggar privasi Abah.
Apa sih, Abah?
Kok nggak ada SMS masuk sama SMS keluar ya?
Neng pikir Abah bodoh.
Abah sudah emansipasi.
Setiap SMS keluar masuk langsung saya delete.
Kok gak ada SMS masuk apa?
SMS keluar, Abah sengaja hapusin ya biar Neng nggak tahu Abah SMS-an sama siapa.
Tuhnya sok suudzon wae si Neng teh.
Kumaha ngapusnya juga Abah tidak ngerti Abah mah.
Ngapus-ngapus gitu teh.
Terus mana SMS-nya kenapa jadi kosong?
Terusin.
Udah, coba sini sini sini.
Nanti kesetrum lagi kamu megang.
Emangnya listrik.
Siapa tahu Neng suka kejadian. Udahlah, Neng.
Percayalah sama Abah, tidak ada yang SMS sama siapa-siapa.
Abah mau ke mana ih?
Kayaknya Abah bukan sholat deh.
Tapi kayaknya Abah mau lanjutin SMS-an lagi nih.
Sebel banget gue sama si Adriana.
Aduh, bete banget nih barusan.
Bete, bete kenapa?
Aku tuh bete banget sama si Adriana.
Tau gak sih?
Tadi di rumah Reva, itu Adriana tuh baik banget sama aku.
Sama Reva juga dia baik banget.
Sampai dia tuh maksa aku buat pulangnya dianterin sama dia.
Eh, taunya pas di mobil, keluar deh tuh aslinya si Adriana.
Ya Allah, nyerocos.
Ternyata dia tuh udah nguping pembicaraan aku sama Reva.
Yang aku nahan Reva biar gak bilang ke Boy kalau Adriana itu mama tirinya.
Si Adriana tuh malah nekat.
Itu adalah mama tirinya Reva.
Terus gimana dong?
Ya aku juga gak tahu, Haikal.
Dia tuh tadi segala ngancam aku biar aku gak ngasih tau Reva.
Kalau ini semua tuh berpura-pura.
Dia tuh sandiwara cuma baik sama Reva.
Yang aku takut tuh Adriana beneran nekat.
Kalau dia tuh ternyata ngasih tahu Boy kalau dia tuh mama tirinya Reva.
Atau sebaliknya, dia ngasih tahu Reva kalau dia ternyata mantannya Boy.
Karena dua hal itu yang bisa bikin bahaya.
Bisa bikin Reva sama Boy itu ngejauh nantinya.
Nah itu, Adriana tuh bisa ngebaca ke depannya tuh bakal kayak gitu.
Jadi dia tuh bener-bener pede.
Dia bener-bener yakin kita gak bakal bisa ngebongkar rahasia dia.
Ya sekarang sih kita harus cari sesuatu yang lain.
Biar Adriana itu gak berkutik lagi.
Kamu udah sampai rumah?
Udah deh kalau gitu kamu istirahat aja ya.
Biar nanti jalan keluarnya kita pikirin sama-sama.
Ya udah oke. Makasih ya, Kal.
Ya udah. Bye sayang.
Tapi omongannya Mahmud bener juga sih.
Dengan begini, kesempatan gue buat deket sama Boy juga makin susah.
Dan buat dapet restu dari mamanya Boy juga makin berat.
Secara Clara itu kan model.
Jangan-jangan Boy juga udah suka lagi sama dia.
Waktu itu aja Boy gak bilang kalau misalnya di cafe dia lagi berdua sama Clara.
Kenapa ya? Gue gak berani buat nelfon Boy.
Apa aku bilang aja ya?
Aku tanya sama dia gitu.
Tapi kalau misalnya aku nanya ntar.
Boy malah nanya balik.
Aku bisa tahu informasi itu dari mana?